Aktivitas Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali kembali normal setelah ditutup selama 24 jam untuk menghormati umat Hindu yang merayakan Nyepi.
Ya, tepat pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah, bandara tersibuk kedua di Indonesia ini dibuka.
Suasana bandara yang sebelumnya sepi kini ramai kembali.
Sejumlah maskapai sudah melayani penerbangan dari dan ke Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Meski berdasarkan pantauan pada pagi hari, penumpang belum terlalu ramai, data sementara menunjukkan bandara ini akan melayani lebih dari 470 penerbangan sehari setelah Nyepi.
Rata-rata dalam sehari, bandara ini melayani lebih dari 60.000 penumpang.
Sementara itu, warga Bali kembali beraktivitas setelah menjalani tapa brata penyepian. Umat Hindu melakukan ngambak geni atau aktivitas pertama setelah Nyepi.
Perwujudan Ngambak Geni ini berbeda-beda setiap desa adat.
Di Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung.
Misalnya, warga menggelar pasar rakyat sebagai simbol dimulainya Tahun Baru Saka 19.
Lalu bagaimana kondisi Bali pasca Hari Raya Nyepi pagi menjelang siang ini ya?
Ya, ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid berada di sana.
Selamat pagi Miftah, jadi suasananya seperti apa di Bali setelah Nyepi kemarin?
Ya, Lady dan Daniar, khusus di bandara.
Tempat saya melaporkan, Anda bisa melihat di belakang saya kondisinya memang tidak terlalu ramai.
Karena masih pagi juga, biasanya penerbangan-penerbangan internasional akan tiba sekitar siang sampai sore hari, terutama yang dari jurusan di beberapa kota di Cina.
Namun tadi pagi beberapa maskapai sudah melakukan aktivitasnya, yaitu untuk penerbangan keberangkatan dari Bali menuju ke beberapa kota.
Dan baik internasional maupun domestik sudah dilangsungkan dan juga untuk kedatangan.
Dari beberapa kota dan baik internasional maupun domestik juga sudah mendarat di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Misalnya dari jurusan Guangzhou tadi pagi sudah mendarat di Bandara Igusti Ngurah Rai.
Dan juga yang dari domestik ada penerbangan dari Lombok Praya juga sudah melakukan pendaratan di Igusti Ngurah Rai.
Yang jelas, Lady, seluruh fasilitas terutama pelayanan publik terkait kebandaraan sudah berlangsung normal.
Meskipun kemarin sudah tutup.
Selama 24 jam dan baru dibuka pukul 6 waktu Indonesia Tengah tadi, seluruh aktivitas bandara penerbangan sudah berlangsung normal.
Kalau setiap harinya biasanya 60 ribu, sama juga hari ini akan melayani lebih dari 60 ribu penumpang dengan 470-an penerbangan dari dan ke Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Di luar bandara, seluruh aktivitas perekonomian sudah mulai berjalan walaupun kantor-kantor pemerintahan masih tutup.
Mungkin dibuka Senin minggu depan.
Untuk perekonomian warga juga sudah mulai buka.
Banyak sekali tokoh-tokoh yang sudah mulai.
Jajahkan barang dagangannya dan juga beberapa desa adat sudah melakukan ngambak geni.
Beberapa aktivitas yang menjadi penanda atau simbol dari dimulainya lagi aktivitas keseharian mereka setelah mereka mematikan api.
Dalam artian mematikan aktivitas mereka selama 24 jam penuh dalam prosesi Nyepi.
Beberapa desa adat memiliki tradisi sendiri-sendiri, Lady dan Daniar.
Ada misalnya di Sasetan ada omet-ometan, ada perang api, ada perang lumpur dan juga perang air di beberapa desa di Kabupaten Badung ini.
Namun di desa adat tempat saya melaporkan lebih memilih untuk menggelar pasar rakyat sebagai simbol dimulainya kembali perniagaan warga desa adat yang ada di Kabupaten Badung ini.
Yang jelas tadi malam seluruh aktivitas Nyepi berlangsung normal, tidak ada aktivitas berlebihan, tidak ada gesekan atau tidak ada konflik atau sesuatu yang menimbulkan kericuhan.
Karena semua meskipun di desa adat tempat saya melaporkan mayoritas dihuni oleh orang muslim.
Saya juga ikut patroli para pecalang di desa.
Ini semua rumah dari penghuni umat muslim semuanya mematikan lampu mereka dan juga mereka tidak berkegiatan di luar rumah.
Dan meskipun Hari Raya Nyepi berlangsung, masyarakat atau umat Hindu melalui pecalang mereka masih membolehkan warga terutama umat Muslim untuk menggelar sholat berjamaah di desa, tempatnya di masjid tempat mereka tinggal di sekitar rumah.
Ada masjid mereka bisa menggelar sholat berjamaah.
Dan dalam pengawalan pecalang.
Dan sebagai bentuk dari penghargaan terhadap umat Hindu yang menggelar catur brata penyepian.
Umat Muslim bisa menggelar berjamaah tanpa menyalakan pengeras suara dan juga penerangan yang seminim mungkin ini sebagai bentuk penghormatan terhadap umat Hindu yang sedang menjalani catur brata penyepian.
Lady dan Daniar.
Ya, Miftah Farid, apakah kemarin juga Anda memiliki catatan tersendiri begitu suasana yang berkesan selama melewati Nyepi kemarin di Bali?
Ya, secara keseluruhan dari kemarin sejak pagi saya sudah melihat di Denpasar misalnya warga atau Bali, umat Hindu Bali menggelar Tarung Agung Kesanga yang sangat hikmat, semuanya berjalan normal dan hampir 10.000 warga memenuhi lapangan Ubung yang ada di Denpasar dan semua berjalan dengan baik.
Dan kemudian sore harinya ada kirap ogoh-ogoh di setiap desa adat.
Dan semuanya bisa berjalan dengan normal meskipun ada memang gangguan lalu lintas dan ini sudah diantisipasi oleh para aparat kepolisian yang jumlahnya 35.000 orang personil yang disiagakan untuk menjaga keamanan baik lokasi-lokasi keramaian maupun juga perlintasan-perlintasan yang ketika sore hari memang ditutup.
Dan kemarin berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, para wisatawan asing terutama lebih memilih untuk tinggal di bandara setelah mereka check out dari hotel karena ini mengantisipasi mereka kemungkinan terburuk, yaitu ketinggalan pesawat. Karena
Beberapa tahun sebelumnya ketika saya melakukan peliputan Hari Raya Nyepi, ada 2 sampai 3 wisatawan asing yang harus berdiam diri, harus terjebak di bandara karena mereka tidak bisa keluar dari bandara karena terlambat datang ke bandara sehingga ketinggalan pesawat karena terjebak.
Kemacetan karena banyak sekali ruas jalan ditutup akibat dari pawai ogoh-ogoh.
Namun tahun ini tidak ada satupun turis asing yang tertinggal pesawat sehingga kondisi bandara memang benar-benar sepi.
Kalau Anda lihat misalnya sekarang sangat lengang dan ini berbeda.
Dengan kemarin, banyak sekali wisatawan asing yang memilih tidur, memilih menginap, kemudian memilih duduk di lantai hanya untuk memperjuangkan waktu mereka sehingga pesawat yang mereka sudah beli tiketnya tidak tertinggal.
Dan ini kemudian membuat catatan tersendiri memang sosialisasi dari pihak pemerintah Bali terhadap wisatawan asing, wisatawan lokal maupun juga warga Bali terkait bagaimana supaya catur brata penyepian yang dijalani oleh umat.
Hindu Bali ini bisa berjalan dengan normal. Karena sepengetahuan saya di titik saya melaporkan ini ada satu warga pendatang yang tertangkap oleh pecalang karena kedapatan berkeliaran di jalan-jalan desa dengan alasan dia tidak tahu ada aturan dilarang beraktivitas di luar rumah.
Sedangkan ditanya dia hanya baru 2 bulan berada di Bali ini dan untuk mencari pekerjaan.
Siang kemarin dia beralasan mencari makan sehingga oleh pecalang dibawa ke kantor desa untuk diberi pengertian.
Dan diberi penjelasan secara simpatik sehingga ketika pemuda ini yang berasal dari Bima NTB ini mengatakan dia mencari makan oleh pecalang setelah diberi penjelasan tentang larangan-larangan dan kewajiban yang harus dipenuhi oleh warga selama berada di Bali selama dalam masa penyepian.
Setelah itu pemuda ini diberi makan dan setelah makan mereka bercengkrama seperti biasa dan diantar oleh para pecalang kembali ke tempat kos mereka.
Dan ini berlangsung sangat baik, sangat normal dan semuanya bisa berjalan dengan hikmat tanpa ada hal gesekan.
Atau hal yang kemudian menimbulkan gejolak pidana atau gejolak sosial yang lain.
Begitu Lady dan Daniar.
Baik, terima kasih Miftah Farid melaporkan langsung dari Bali.